Bencana yang menimpa Sulawesi jadi perhatian dunia.
Sederet tokoh dunia pun menyampaikan dukanya.
Seperti Presiden Amerika Serikat dan juga Sekjen PBB.
Tidak hanya pemimpin dunia, legenda sepak bola Inggris David Beckham pun menyampaikan rasa dukanya.
Begitu pula beberapa klub sepak bola Eropa.
Bencana gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah menjadi sorotan komunitas internasional.
Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Turut menyampaikan pesan duka bagi Indonesia yang kini berupaya menanggulangi dampak bencana.
Trump pun mengatakan telah mengirim tim reaksi cepat untuk memberikan bantuan kemanusiaan.
I want to extend our warmest
Condolences to the country of Indonesia.
Of mine, we're going to be calling up the leader.
Who is a great leader indeed, but they got hit by a giant tsunami, like
People have not seen. This part of the world hasn't seen it so much, fortunately. They say that's
The worst of all, you look at the tornadoes, the hurricanes.
You look at all of the different natural disasters. Friend
Of mine who studies natural disasters.
Don't know why he does that, but he does. He says that tsunami is the
Of all, and they got hit very hard, and probably thousands of people.
Killed. We have already sent a lot of first responders and military.
And others to help. But
It's a really bad, bad situation.
Simpati juga disampaikan Sekjen PBB Antonio Guterres.
Ia juga menyampaikan bahwa PBB tengah merancang upaya penyelamatan dan bantuan untuk para korban.
Begitu juga dengan Presiden Korea Selatan.

Secara pribadi menyampaikan dukanya pada Presiden Joko Widodo melalui akun Twitternya.
Dari dunia olahraga, legenda sepak bola Inggris David Beckham.
Menyampaikan rasa dukanya melalui Instagram.
Beckham yang juga merupakan duta UNICEF.
Menyampaikan bahwa Indonesia dengan keramahan masyarakatnya punya tempat sendiri di hatinya.
Masih dari sepak bola, klub asal Spanyol Barcelona.
Mengucapkan bela sungkawa dan mengirim doa untuk para korban bencana di Sulawesi Tengah.
Melalui akun Twitter berbahasa Indonesianya.
Klub asal kota Milan Internazionale Milano FC juga mengucapkan duka.
Atas bencana yang menimpa Sulawesi Tengah melalui akun Twitter resmi berbahasa Indonesia.
Tak lupa, klub yang masih dipimpin oleh Erick Thohir ini mengirim doa untuk para korban.